Menjelang pemilihan umum April mendatang, masyarakat dapat mengakses segala informasi terkait calon anggota legislatif atau caleg di website KPU.
Namun ternyata tidak semua calon anggota legislatif yang membuka data riwayat hidupnya.
Kalau yang ini?
Nah, kalau ini Anda tahu nggak rekam jejaknya?
Kalau Anda belum mengetahui soal informasi ataupun data pribadi dari caleg di daerah pemilihan Anda, Anda bisa langsung mengaksesnya dan mengetahui apakah informasi dan juga data pribadi dari caleg itu di website Komisi Pemilihan Umum.
Nah, saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana cara mengakses dan di mana Anda bisa melihat data pribadi dari caleg di daerah pemilihan Anda.
Nah, pertama kita buka dulu kpu.
Go.id. Kita pilih info pemilu, lalu di bagian atas kita pilih Pileg 2019, kita pilih di bagian paling kanan, pencalonan, daftar calon tetap.
Nanti kita bisa pilih dari partainya, misalnya kita pilih dari partai nomor urut 1, Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB.
Nah, ini keluar dari PKB di Dapil Lampung 1. Nah, kita coba nomor urut 1, data calon anggota DPR.
Nah, kita kembali lagi ke halaman pertama. Sekarang kita coba pilih partai lain ya. Partai nomor urut 2, Gerindra.
Nah, kita buka. Oh, ternyata ada tertulis caleg ini tidak bersedia mempublikasikan data dirinya.
Ternyata tidak semua calon anggota legislatif atau caleg bersedia mempublikasikan data riwayat hidupnya.
Komisioner KPU Ilham Saputra mengatakan,
KPU akan mempertimbangkan untuk mengumumkan daftar nama caleg yang tidak membuka profilnya.
Namun, semua keputusan tetap di masyarakat. Apakah akan memilih caleg tersebut atau tidak?
Ilham menegaskan, KPU tetap berpedoman pada Undang-Undang Keterbukaan Informasi Publik Nomor 14.
Kebijakan dibuka tidaknya data pribadi itu juga tergantung pada partai pengusung.
Masih tetap terikat kepada Undang-Undang Keterbukaan Informasi Publik yang menyatakan bahwa di pasal 17 huruf H.
Bahwa soal data pribadi itu tidak bisa kemudian diberikan gitu ya, terkait dengan hak konstitusional mereka sebagai warga negara tentu saja.
Sekali lagi, bahwa memang sekali lagi kalau kami dari KPU prinsipnya ingin membuka seluas-luasnya informasi kepada masyarakat terkait tentang caleg ini.
Tapi kemudian kita ada peraturan keterbukaan informasi publik yang tidak bisa kita langgar.
Tadi seperti diusulkan, kita mengumumkan.
Siapa-siapa saja yang tidak membuka akses publik, akses data pribadinya kepada publik.
Untuk kemudian kita serahkan nanti kepada publik.
Terserah bagaimana publik menilai, gitu kan, terkait dengan ketidakterbukaan para caleg yang atas keinginannya sendiri untuk tidak membuka akses data pribadinya.
Berdasarkan data Komisi Pemilihan Umum.
Lagi-lagi, Anda sebagai masyarakat ataupun sebagai pemilih
Harus aktif mencari tahu segala macam informasi tentang caleg minimal di daerah pemilihan Anda.
Jadi jangan salah pilih.
Rizka Dauhan, Joshua Edi, Jakarta.